Kami dan kita akan kembali bergabung ke kantor pengurus besar Nahdlatul Ulama untuk mendengarkan konferensi pers yang akan dilakukan oleh bakal calon wakil presiden Kiai Ma'ruf Amin.
Mendengar dan menyimak tentu apa yang akan disampaikan oleh calon wakil presiden.
Haji Ma'ruf Amin. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalam. Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa, dan para pengurus besar Nahdlatul Ulama Syura dan Tanfidziyah, juga pengurus Partai Kebangkitan Bangsa. Pertama, tentu saya bersyukur pada Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saya tanpa diduga ya, ternyata dipilih menjadi calon wakil presidennya.
Rois Am PBNU. Karena Rois Am PBNU maka jadi dipilih. Karena itu saya menganggap ini penghargaan kepada Nahdlatul Ulama. Nah, itu.
ini dan konsepnya nu jadi menjaga bangsa ini walaupun landasannya kuat tapi harus juga di
dijaga jaga wajarnya ke prinsip uhwa islami uhwa ta'adiyah ini ini yang ingin tetap kita
Pertahankan. Kemudian yang kedua, menjaganya melalui ukhuwah Islamiyah, ukhuwah wataniyah. Ini kan konsepnya NU. Jadi menjaga bangsa ini walaupun landasannya kuat, tapi harus juga dijaga. Jaga jadi prinsip ukhuwah Islamiyah, ukhuwah wataniyah. Nah, ini yang ingin tetap kita pertahankan, kita jaga supaya negara ini tetap utuh. Kemudian juga negara ini yang kedua harus aman dan
Damai. Negara yang tidak aman seperti apa namanya itu, beberapa negara di luar negeri.
Misalnya Afghanistan. Negara itu kaya, emasnya paling banyak, ya, minyaknya paling banyak. Tapi sama sekali.
Tidak bisa dimanfaatkan. Karena apa? Karena selalu perang, tidak aman, tidak damai. Makanya.
Aman dan damai itu harus menjadi maslahah, ya. Makanya saya menambah maslahah itu. Yang tadinya
Itu kalau tidak aman itu semua nggak ada. Makanya harus ada hifdzul amni wassalam. Jadi bukan.
Mabadi'ul khamsah, tapi menjadi mabadi'us sab'ah. Nah, kita tambah dua lagi jadi tujuh. Sehingga
Damai harus, kalau enggak hilang. Nah, yang ketiga itu soal ekonomi. Nah, ekonomi yang saya bangun adalah.
Ekonomi keumatan, yaitu arus baru ekonomi Indonesia, pemberdayaan ekonomi umat. Kenapa arus baru? Karena
Arus lama itu membentuk konglomerat. Maksudnya supaya netes dengan menggunakan teori trickle down.
Efek. Ternyata nggak netes-netes. Nah, ini yang kemudian kita jadi.
Redistribusi aset dan kemudian kemitraan. Jadi ya, konglomerat harus bermitra ya dengan usaha-usaha masyarakat.
Operasi masyarakat dan kegiatan-kegiatan pesantren, sehingga ini nanti konglomerat tidak.
Boleh dari ujung sampai ke ujung, dari hulu sampai ke hilir. Nah, yang menyiapkan produk-produknya nanti.
Kalau dia perlu tanamannya, umat yang nanam. Apa itu singkong, apa itu jagung, apa itu yang menjadi.
Kebutuhan komoditinya. Nah, nanti sudah jadi produk yang mendistribusikannya juga umat.
Lagi. Jadi ada kemitraan antara yang kuat dan yang lemah. Ini yang kita sudah mulai dan kita.
Ingin perhebat lagi ke depan itu supaya lebih, dan satu hal tidak boleh ya negara ini tergantung.
Ke luar negeri. Oleh karena itu semua harus kita bisa memenuhi, tidak boleh ada import.
Masa ada import beras, ada import jagung, ada import. Padahal negara gula, negara kita ini negara yang
Cukup, lahannya cukup, sumber daya alamnya cukup, sumber daya manusianya cukup. Kenapa kita tidak mampu?
Nah, ini yang
Harus kita perkuat ya. Jadi kita pangannya, istilah sekarang kedaulatan pangannya harus.
Kita kuatkan, dan kemudian juga di dalam industrinya itu juga harus jangan kita menjadi negara.
Impor, tapi harus menjadi negara pengekspor dengan menggunakan produk-produk yang kita bisa ekspor.
Dengan melakukan teknologi tinggi ya yang kita bisa ambil dari berbagai negara. Akhirnya Indonesia.
Menjadi Indonesia yang berjaya. Saya kira masalah ekonomi ini menjadi masalah. Tapi saya tetap.
Menaruhnya di posisi ketiga setelah tadi keutuhan bangsa.
adalah keuangan dan kekejaman dan kekejaman dan kekejaman dan kekejaman dan kekejaman dan kekejaman
Dan yang keempat tentu karakter. Ini pembangunan karakter bangsa yang harus menjadi perhatian.
Kita. Nah, yang kelima baru penegakan hukum. Orang yang tidak bisa diperbaiki melalui pembangunan.
Karakter, nah itu gilirannya penegakan hukum. Makanya penegakan hukum dan pembangunan karakter ini.
Saling berkait. Kalau pembangunan karakternya berhasil, pasti.
Penegakan hukumnya sedikit, yang melanggar hukum sedikit. Tapi kalau yang melanggar hukum banyak berarti.
Pembangunan karakternya tidak berhasil. Saya kira lima hal itu menurut saya suatu yang harus.
Diprioritaskan nanti di dalam pembangunan periode.
Kalau 2024 mudah-mudahan kami ya benar-benar bisa dipilih dan bisa membangun negara ini.
Secara lebih cepat. Ya, Pak Jokowi secara efektif kerjanya cuma 3 tahun. Tahun pertama baru.
Orientasi, tahun keempat sudah hiruk pikuk. Jadi beliau itu sebenarnya efektif 3 tahun, tapi hasilnya.
Luar biasa 3 tahun itu.
Karena itu kalau besok nanti langsung 5 tahun on, ya dari tahun pertama 5 tahun saya.
Kira hasilnya akan luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.